Kita berpindah ke dalam negeri.
Menteri Pemuda dan Olahraga Imam Nahrawi memberikan hadiah uang tunai kepada para peraih medali kejuaraan dunia bulu tangkis 2019.
Juara dunia Hendra Setiawan Muhammad Ahsan berencana untuk menabung modus mereka itu yang mereka dapatkan untuk membiayai keikutsertaan mereka di turnamen-turnamen internasional selanjutnya.
Ahsan Hendra memang bukan lagi pasangan pelatnas sejak awal tahun ini.
Hal itu membuat Ahsan Hendra harus mengeluarkan dana dari kantongnya sendiri untuk bisa tampil di turnamen internasional.
Para atlet bulu tangkis yang telah mengharumkan nama bangsa di BWF World Championship 2019 memenuhi panggilan Menpora di lobi Gedung Kemenpora Senayan, Jakarta, Rabu siang.
Kedatangan para atlet bersama pelatih ini untuk menerima apresiasi dari Kemenpora atas keberhasilan meraih medali di Basel, Swiss.
Ganda putra Indonesia Hendra Setiawan Muhammad Ahsan yang menjadi juara dunia setelah mengalahkan ganda putra Jepang masing-masing mendapat 240 juta rupiah.
Adapun peraih perunggu, Greysia Polii, Apriyani Rahayu, dan Fajar Alfian Muhammad Rian Ardianto masing-masing menerima 48 juta rupiah.
Hari ini betul-betul berbahagia. Sejak kemarin bahkan ketika dijemput oleh Ketua Umum PBSI dan seluruh jajaran PBSI di bandara dan seluruh wartawan.
Bahkan sejak sebelumnya.
Bangsa Indonesia ini bergembira.
Bersamaan dengan ulang tahun yang ke-74, putra-putri terbaik bangsa Indonesia mempersembahkan medali yang sangat luar biasa, juara dunia.
Selain atlet, para pelatih juga mendapat hadiah.
Menurut Imam Nahrawi, total Kemenpora menyiapkan anggaran 3,48 miliar rupiah untuk bonus atlet.
Hardian Syahbernadi, Jakarta.